Itu perempuan nggak bener tuh.
Iya, malu-maluin perempuan aja ibu. Bisa apa ya? Anak gadis bisa seperti itu.
Eh, ibu-ibu, kalau suami ibu-ibu pada ngelihat saya, pasti pada ngiler, Bu.
Benar-benar nampar aku. Maaf, Mas. Ya, aku tahu aku nggak sempurna, aku tahu. Aku udah cacat, aku tahu. Bahkan untuk nyari istriku sendiri.
Saja aku nggak bisa. Iya, sabar Mas. Aku Kamu bisa bayangin nggak perasaan aku? Saat aku cacat,
Apalagi aku nggak sempurna.
Aku tahu banget gimana rasanya.
Jadi kamu mau tinggalin aku, Tasya?
Mas, ngapain coba aku tinggal di rumah gubuk kayak gini? Terus harus ngurusin Mas yang cacat.
Yang nggak bisa ngapa-ngapain gitu. Mas, aku ini masih muda, Mas. Hidup aku masih
Panjang. Ya udah, aku mau pergi ah. Tasya. Tapi kamu masih istri aku, Tasya. Nggak bisa kamu
Seenaknya pergi gitu aja. Pernikahan kan cuma status aja, Mas. Nggak penting-penting banget.
Lah. Lagian waktu Mas nikahin aku, kan nggak pakai proses apa-apa, langsung dinikahin aja.
Mas, lagian kan Mas juga masih punya serepnya. Tuh, Mbak Santi. Udah, aku mau pergi.
Apalagi sih, Mas?
Ya tergantung ya, Mas. Kalau Mas punya duit banyak, ya mungkin aku pulang.
Biarin aja dia pergi kalau emang itu mau dia. Sekarang aku bisa merasakan apa yang
Kamu rasakan, Ma. Sakit hati Papa, Ma. Kamu tadi panggil aku Mama.
Tadi panggil aku mama lagi, Pa.
Aku bisa ngerasain apa yang kamu rasain.
Dan mulai sekarang,
iya iya sebentar
Nanti lama-lama Papa biasa.
Masih bisa lebih lurus lagi.
Papa lihat dulu sekarang Papa udah berdiri.
Pak udah berdiri loh.
Satu dulu.
Kanan, kanan, kanan.
Kalau papa usaha terus.
Ini baru sebentar aja tadi.
Papa udah bisa ngelangkah.
Satu, dua langkah lama-lama.
Itu perempuan nggak bener tuh. Iya, malu-maluin.
Perempuan aja ibu. Usaha apa ya? Anak gadis bisa seperti
Itu. Eh, ibu-ibu, kalau suami ibu-ibu pada ngelihat saya,
Pasti pada ngiler, Bu. Alah, siapa yang ngiler ngeliat perempuan
Blur gitu. Ibu-ibu stres. Assalamualaikum.
tidak ada yang bisa dianggap
Mas. Perhiasan aku, uang aku, semuanya diambil, Mas.
Nanti kita tidur bareng lagi ya, Mas ya.
ini untuk kamu
Untuk apa ini, Mas?
Itu untuk ongkos hidup kamu di luar sana.
Karena kalau kamu tinggal di rumah yang jelek ini lagi,
Sudah nggak bisa.
Karena sekarang aku sudah tahu.
Istri macam apa yang pantas mendampingiku?
Dan yang sekarang yang aku butuhkan adalah kesempurnaan hati.
Dan kesempurnaan hati itu hanya dimiliki oleh istriku Santi.
Tapi Mas, dia akan mandul, Mas.
Tapi yang saya butuhkan adalah ketulusan hati, Tasya.
kamu gembel aja ke sini